Perang Israel Hamas membuat jalur Gaza kembali membara dalam 5 hari terakhir.
Pemerintah Israel menyatakan memblokade semua pintu akses keluar masuk ke wilayah Gaza.
Dan saya akan mengajak Anda melihat lebih detail lagi seperti apa peta dari wilayah Gaza.
Ini adalah peta yang terlihat di layar Anda.
Ini adalah peta keseluruhan.
Anda di situ bisa melihat bagian tepi barat di sebelah kanan layar Anda.
Dan saya akan langsung ke jalur Gaza ya.
Kita akan lihat, kita akan zoom.
Ini adalah penampakan jalur Gaza di mana saat ini sedang terjadi peperangan.
Di sana serangan udara dari Israel terus digempur.
Termasuk ini juga ada blokade yang sangat menyulitkan warga Palestina yang tinggal di tepi barat.
Kalau dari luasnya, jalur Gaza ini luasnya adalah 365 km persegi.
Dan terbagi atas 5 wilayah administrasi.
Kita lihat di situ.
Ini adalah belt Hanun.
Kemudian ada Gaza dan juga North Gaza.
Ini juga ada Deir al-Balah.
Ada juga Khan Yunis.
Anda melihat di bagian bawah.
Dan yang paling bawah adalah Rafah ya.
Kita akan bahas satu persatu.
Kalau berdasarkan data kantor urusan kemanusiaan PBB ada tiga ya.
Yang pertama adalah Gaza Utara atau North Gaza.
Perlintasan ini di bawah kendali dari Israel.
Dan hanya bisa dilintasi orang-orang yang memiliki izin lintas dari otoritas Israel.
Nah, di bagian sini.
Kemudian ada juga checkpoint Karem.
Ini ada di wilayah Rafah.
Out di wilayah Rafah.
Ini paling bawah dan beberapa hari terakhir menjadi perbincangan.
Karena daerah Rafah ini berbatasan langsung dengan negara Mesir.
Di mana Mesir dan juga Israel memiliki hubungan diplomatik.
Sehingga jalur ini juga sulit untuk dilewati.
Bahkan bisa dibilang mustahil ya.
Kemudian kalau kita berbicara lautnya.
Mungkin Anda berpikir mengapa bantuan tidak datang dari laut.
Nah, ini dia situasi di sana.
Situasi blokade yang dilakukan oleh Israel.
Saya akan coba tunjukkan.
Nah, ini dia.
Anda melihat garis yang berwarna merah?
Nah, garis yang berwarna merah itu adalah blokade yang dilakukan oleh Israel.
Kalau di sini diterangkan bahwa 15 mil laut itu adalah wilayah yang bisa digunakan oleh warga.
Gaza dan sekitarnya untuk bisa melaut.
Setelah itu adalah wilayah yang sudah dikuasai dan diblokade oleh Israel.
Itulah kondisi di sana.
Anda bisa melihat gambarannya bagaimana wilayah jalur Gaza ini benar-benar terkepung.
Sehingga sangat sulit untuk bisa mengirimkan bantuan ke sana.
Dan selain itu saya akan juga menjelaskan secara
ini adalah informasi soal administrasi atau administratif di sana
Informasi soal administrasi atau administratif di sana.
Kalau kita lihat tadi saya sudah sebutkan ya.
Kalau luas wilayahnya adalah 365 km persegi.
Dan jumlah penduduk Gaza ini lebih dari 2,2 juta jiwa ya.
Kita akan lihat yang berikutnya.
Dan kita tahu bahwa jumlah korban perang Israel Hamas hingga tanggal 11 Oktober 2023 ini tidak main-main jumlahnya.
Kalau di posisi di jalur Gaza, ini korban tewasnya mencapai 1.100 orang.
Ini sumbernya adalah Kementerian Kesehatan Gaza.
Kemudian korban lukanya juga sangat banyak, yakni 5.339 orang.
Kemudian dari sisi Israel, kita lihat korban tewasnya ini 1.200 orang.
Kalau berdasarkan sumber dari otoritas Israel memang lebih banyak 100 orang ya dibandingkan dengan korban tewas yang ada di Gaza.
Tapi ini adalah klaim dari kedua organisasi yang dimiliki oleh kedua wilayah ini.
Kemudian korban lukanya ini 3.192 orang.
Ini adalah korban luka dari pihak Israel.